Sawah kita pada kering.
Raden Kian Santang.
Tidak tahu.
Raden Kian Santang.
Raden Kian Santang.
Raden Kian Santang harus bertanggung jawab.
Assalamualaikum, Syekh Guru.
Ada apa, Raden?
Di mana Nimas Kenanga, Syekh Guru?
Hamba tidak mengetahuinya.
Astagfirullahaladzim.
Celaka, Syekh Guru.
Kita harus segera menemukan Nimas Kenanga, Syekh Guru.
Aku melihat anak buahnya Arya Banyu telah menyebar, Syekh Guru.
Kanda, aku tidak ingin dibebaskan dari hukuman.
Sementara Raka Amuk Marugul masih di penjara.
Aku mau dibebaskan, Kanda.
Rakaku Amuk Marugul juga dibebaskan, Kanda.
Oh, jadi ini rencananya.
Ibunda Ratu Kentring Manik ingin Paman Amuk Marugul dibebaskan juga.
Ibunda Ratu Kentring Manik sangat pandai memainkan rencana jahatnya.
Rakamu Amuk Marugu dibebaskan atau tidak tergantung dari persidangan nanti.
Tidak ingin tebang pilih.
Di dalam menjatuhkan hukum.
Jika rakamu bersalah, rakamu harus dihukum.
Karena Kanda sangat menjunjung tinggi keadilan.
Dinda bisa mengerti.

Baiklah. Prabu, saya teh ikut.
prabu saya terikut
Sebaiknya kamu tunggu di sini.
Ini adalah urusanku.
Raden, bukankah kita saat ini
Sedang menjalankan tugas dari Gusti Prabu.
Untuk mencari kitab Raja Musti.
Syekh Guru, nyawa seseorang lebih penting, Syekh Guru.
Kalau begini terus, aku bisa tertangkap oleh mereka.
Kalian ternyata sudah bosan hidup.
Kita harus cek.
Sawah kita pada kering.
Pasti Dewi Arumdalu murka.
Karena kita tidak memberikan sesajen.
Ini semua gara-gara Raden Kian Santang.
Dia melarang kita untuk membuat sesajen.
Raden Kian Santang harus bertanggung jawab atas semua ini.
Ayo, kita temui Raden Kian Santang.
Aku akan menang.
Itu Raden Kian Santang.
Raden Kian Santang.
Raden Kian Santang harus bertanggung jawab.
Sawah kami rusak.
Kembalikan sawah kami.
Ada apa?
Kau kami rusak kena makan sama tikus.
Dia sama kami pada kerian.
Dimakan oleh tikus.
Benar itu, benar.
Tikus dari mana?
Pasti tikus itu kiriman dari Dewi Arumdalu.
Karena dia murka.
Kalau tidak diberikan sesajen.
Yang sudah menjerat.
Adalah percobaan pembunuhan.
Dengan racun ular.

dan dengan racun ular kemurahan
Tidak seperti itu.
Aku benar-benar sangat tidak tahu.
Kalau racun ular dumung raja itu.
Benar-benar sangat mematikan.
Yang aku tahu.
Kalau ular dumung raja.
Sampai jumpa.